Sejak awal saya sampaikan bahwa.
Ini yang menyampaikan bukan saya loh ya.
Urusan tiga periode sudah saya jawab.
Begitu itu sudah dijawab, muncul lagi yang namanya perpanjangan.
Ini muncul lagi jadi wapres.
Itu dari siapa?
Kalau dari saya, akan saya terangkan.
Kalau enggak dari saya nggak mau nerangin.